Lirik-lirik bernada optimisme dilantunkan para peserta lomba untuk memberi semangat kepada para pendengar.
Pesannya, selalu menerapkan protokol kesehatan dalam kehidupan sehari-hari.
Agar bisa memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19.
Menurut Ketua Penyelenggara Lomba Cipta Lagu Corona 2020, Brigjen TNI Tami Mustafa,
Lomba diadakan untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona melalui lantunan lagu atau karya musik.
Peserta lomba diikuti 500 pencipta lagu dari berbagai daerah Indonesia yang sudah mengerucut menjadi 8 peserta.
Kami sebagai warga bangsa ingin ikut berperan bagaimana COVID ini kita hentikan mata rantai.
Tapi melalui lagu.
Ya mungkin ini bahkan mungkin di dunia belum pernah ada ya lomba cipta secara virtual tentang corona ini.
Para musisi dan juri berharap lagu-lagu mereka bisa memberi semangat dan motivasi masyarakat menghadapi pandemi.
Mencari lagu tuh yang bisa easy listening.
Siapa pun, everybody bisa nyanyi tanpa musik pun.
Kita bisa menyanyi bersama-sama.
Sehingga di antara semua lagu bagus.
Semoga lagu ini dapat benar-benar mampu mengajak seluruh masyarakat Indonesia melewati pandemi ini.
Sebelumnya lomba ini dilaksanakan secara virtual.
Acara ini diselenggarakan oleh Warung Rakyat, didukung oleh Departemen Kesehatan, Satgas COVID-19, dan PAPPRI.
Persatuan Artis Penyanyi Pencipta Lagu dan Pemusik Republik Indonesia.
Saat memasuki babak final atau delapan besar,
Para peserta lomba menyanyikan secara langsung di hadapan juri dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Jimmy Chandra, Yoga Aris Pratama, Jakarta.